Ya, memang sajian mie instan kini semakin kreatif.
Bahkan ini ada sejumlah tempat makan begitu yang berlomba-lomba untuk menawarkan beragam menu olahan mie instan kekinian.
Lantas seperti apa ahli gizi menilai konsumsi mie instan dari sisi kesehatan?
Berikut liputan selengkapnya.
Siapa sih yang nggak tergiur dengan mie instan?
Selain murah meriah, juga bisa bikin perut kenyang.
Nah, sekarang banyak tempat makan yang menyajikan kreasi olahan mie instan.
Yang tentunya menjadikan mie instan ini jadi naik kelas.
Seperti apa? Ikut saya.
Seperti di tempat yang saya datangi ini, olahan mie instan di sini terinspirasi dari masakan Nusantara.
Dari namanya terlihat tempat makan ini mengincar anak muda.
Mulai dari mahasiswa hingga pekerja kantoran yang sering menjadikan tempatnya sebagai meeting point.
Kafe ini mencoba mengubah pandangan bahwa sajian mie instan adalah makanan yang murahan.
Tidak memiliki nilai gizi dan tak baik bagi kesehatan.
Olahan mie instan dilengkapi dengan telur, potongan ayam, dan sayur-sayuran.
Nah, untuk mie instan soto Lamongan ini bumbunya tidak dicampurkan.
Karena memang dia diolah sendiri dengan bumbu soto Lamongan yang dibuat oleh tempat makan ini.
Tak hanya urusan rasa, penyajian pun menjadi perhatian kafe yang berlokasi di Bendungan Hilir dan Fatmawati ini.
Tempatnya yang nyaman dan instagramable membuat Anda betah nongkrong.
Berlama-lama sembari mencicipi beragam menu yang ditawarkan.
Harganya sudah pasti ramah di kantong, mulai dari Rp7.000 hingga Rp40.000.
Mie-nya lebih kenyal, tapi kalau menurut saya sih ya nggak beda jauh sih sama mie yamin biasa. Gitu.
Tempat makan berikutnya punya kreasi mie instan yang berbeda.
Berlokasi di Alam Sutra, Warung Exito punya beragam menu olahan mie instan.
Seperti mie goreng rendang yang disajikan daging rendang khas Padang.
Sate telung atau telur gulung yang dilumuri keju mozzarella, dan juga mie instan sushi.
Berbeda dengan kafe sebelumnya, di Warung Exito, bumbu bawaan mie instan tetap digunakan.
Soal harga, kafe ini mematok dari kisaran Rp20.000 hingga Rp30.000 per porsi.
Eits, makan mie instan di sini tak lengkap kalau tidak mencoba minuman andalannya loh.
Belum puas dengan dua tempat yang menyajikan kreasi mie instan,
Selanjutnya saya mencoba ke daerah Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Di sini lebih dari 200 menu ditawarkan.
Wah, bisa makan sampai puas ya.
Berawal dari coba-coba mengolah masakan.
BM Cafe mulai berkreasi mengeluarkan.
Banyak menu olahan mie instan.
Seperti mie instan kebab, mie instan carbonara, mie instan pizza dengan saus bolognese, dan keju mozzarella.
Dan yang paling instagramable, mie instan burger.
Umumnya, burger identik dengan bun atau roti.
Nah, di sini roti digantikan dengan mie goreng yang dicetak menyerupai ban, lengkap dengan daging dan sayuran.
Nah, biasa kalau makan mie instan, khususnya mie goreng, itu kan aromanya kenceng gitu.
yang bikin rasa enak banget
Kamu-kamu tuh biasanya langsung tergiur, menggoda banget.
Tapi, nah ini karena udah ngeblend rasanya dengan sos barbecue yang ada di burger ini.
Olahan mie instan di sini mencampurkan bumbu bawaan mie instan dengan resep sajian kreasi.
Rasanya ngeblend banget.
Presentasi makanan yang cantik juga menjadi andalan kafe yang berdiri sejak 2016 ini.
Sesuai namanya, BM Cafe.
Yang merupakan singkatan dari banyak menu bayar murah.
Nah, harga burger ini cuma Rp20.000 saja.
Karena kita sering ke sini juga kan, kalau misalnya pulang kerja, pulang ngajar, kumpul-kumpul bareng temen enak sih tempatnya.
Banyak yang masih mempertanyakan nilai gizi mie instan.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Sindiawati Pujiadi, mie instan mengandung karbohidrat.
Konsumsi berlebihan tentu tak baik karena mengandung kalori yang tinggi.
Namun, mie instan bisa dikonsumsi dengan nutrisi yang lengkap bila disajikan dengan makanan yang mengandung protein dan sayuran.
Mie tersebut dikombinasikan dengan sumber protein.
Nah, tentu saja sumber proteinnya itu sebisa mungkin yang kita pilih adalah yang sehat.
Misalnya pakein ayam, pakein telur, itu boleh.
Nah, kita batasi atau jangan terlalu banyak di lemak jenuhnya.
Mie instan zaman now memang kreatif-kreatif ya.
Nah, tapi perlu diingat bahwa makan mie instan porsinya jangan berlebihan.
Dan juga nilai gizinya harus seimbang dengan protein dan juga sayur-sayuran.
Roni Satria, M. Iqbal, Jakarta.